Halo, selamat malam. Golkar dan PAN resmi mendeklarasikan Prabowo Subianto sebagai bakal calon presiden.
Partai-partai pengusung Prabowo Subianto itu membentuk koalisi jumbo, mengantongi 46,9% kursi di parlemen.
Kekuatan politik besar pun dicurigai berada di balik deklarasi yang terkesan mendadak ini.
Apakah benar pembentukan koalisi besar ini atas izin dan restu Presiden Jokowi?
Yang jelas pembentukan koalisi besar ini akan mengubah konstelasi politik Pilpres 2024.
Prabowo bentuk koalisi besar kepung Ganjar.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show. Kekaryaannya tidak diragukan lagi. Kami meyakini perjuangan 10 tahun itu akan tuntas, Pak. Saya bertekad untuk tidak mengecewakan.
Dari Presiden tidak ada arahan. Persis setahun, Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya terbentuk.
Dukungan kepada Prabowo Subianto di Pilpres 2024 kini bertambah.
Partai Golkar dan Partai Amanat Nasional mendeklarasikan Prabowo sebagai calon presiden yang akan didukung pada Pilpres mendatang.
Dilakukan di Museum Perumusan Naskah Proklamasi Kawasan Jakarta Pusat Minggu pagi.
Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto.
Dan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Membeberkan alasan merapat ke koalisi yang diinisiasi oleh Gerindra dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Tidak lain tidak bukan karena Bapak Jenderal, Letnan Jenderal Pak Prabowo Subianto lahir dari rahim Partai Golkar.
Kami sudah 10 tahun bareng-bareng.
Dengan Pak Prabowo.
Kalau tinggal sedikit, kenapa tidak sabar? Gitu.
Kami meyakini perjuangan 10 tahun itu akan tuntas, Pak.
Karena kita hari ini sudah bersama-sama dengan Gus Muhaimin Iskandar.
Prabowo mengaku terharu dengan tambahan dukungan dua partai koalisi pemerintahan Jokowi itu.
Ini sungguh suatu kehormatan bagi saya.
Yang juga membuat saya bertekad untuk tidak mengecewakan harapan partai-partai ini.
Dan terutama harapan rakyat Indonesia semuanya.
Menanggapi bergabungnya Golkar dan PAN ke KKIR.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Mengisyaratkan harapannya untuk tetap ditunjuk menjadi cawapres mendampingi Prabowo.
Sempat diminta persetujuan oleh Gerindra soal bergabungnya Golkar dan PAN.
Menyatakan persetujuannya hanya jika ia ditunjuk menjadi cawapres Prabowo.
Ada instruksi dari Pak Jokowi sebelum penandatanganan?
Cuma dimintain teman-teman Gerindra setuju nggak?
Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno menilai merapatnya PAN dan Golkar ke barisan Prabowo terkesan mendadak.
Adi menduga ada sosok kekuatan politik yang lebih besar hingga munculnya deklarasi PAN dan Golkar kepada Prabowo.
Apa yang sebenarnya membuat Golkar dan PAN itu mengubah pilihan politiknya begitu cepat?
Yang saya sebut tidak ada angin dan tidak ada hujan.
Pasti ada kekuatan politik yang cukup luar biasa, yang determinan, yang bisa dalam tanda kutip membisikkan, memberikan satu fatsun politik supaya Golkar dan PAN ini segera memberikan nyatakan dukungan politiknya kepada Prabowo Subianto.
Nah, soal siapa kekuatan besar itulah wallahu alam bisawab, saya tidak bisa menebak.
Sebelumnya, dalam pertemuan virtual konsolidasi relawan Prabowo Kamis lalu,
Wakil Ketua Dewan Pembina Gerindra.

Rencana Golkar dan PAN memberikan dukungan ke Prabowo di Pilpres 2024.
Prabowo disebut sempat menerima kunjungan dari Airlangga didampingi Sekjen Golkar.
Lodewijk Freidrich Paulus dan Bendahara Golkar Dito Ganinduto.
Usai pertemuan, sejumlah elit kedua partai menunjukkan senyum yang sumringah.
Hasim mengungkapkan dukungan Golkar.
Dan PAN untuk bergabung ke koalisi Gerindra dan PKB atas seizin dan restu Presiden Joko Widodo.
Dan semua senyum-senyum, Pak Prabowo, Pak Muzani ya senyum-senyum.
Pak Airlangga, Pak Lodewijk, dan Pak siapa? Pak Dito juga senyum.
Ternyata mereka menyatakan mau dukung Pak Prabowo.
Dan seizin dan restu dari Pak Jokowi.
Menanggapi cawe-cawe istana dalam dukungan ke Prabowo.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan membantah bahwa tidak ada arahan atau campur tangan dari Jokowi.
Apakah sudah ada persetujuan Pak Jokowi?
Dari Presiden tidak ada arahan, jadi ini putusan kita bersama bareng-bareng.
Jadi sama sekali tidak ada arahan dari Pak Jokowi.
Dengan kehadiran Golkar dan PAN,
Kini sudah ada empat partai koalisi pemerintahan Jokowi yang mendukung Prabowo Subianto di Pilpres 2024.
Izin rakyat untuk kita berkuasa.
Karena kita ingin berkuasa hanya untuk kepentingan rakyat dan bangsa Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Kini saatnya kita masuk ke segmen Electionpedia.
Tim Litbang CNN Indonesia telah merangkum angka statistik dari beberapa lembaga survei.
Terkait elektabilitas capres, cawapres, dan peta koalisi terkini setelah PAN dan juga Golkar bergabung ke Prabowo Subianto.
Seperti apa hasilnya? Saya sudah bersama dengan Direktur Eksekutif dari Carta Politika, Yunarto Wijaya.
selamat malam mas loto
Selamat malam, Rifana.
Ini kita paparkan ya, ada dua lembaga survei yang sudah di.

yang pertama ini punya lembaga survei statistik politik
Dulu ya, nanti baru punya Mas Toto.
Periodenya 28 Juli sampai 4 Agustus 2000.
Itu punyanya Polstat.
Kita lihat yang punya Mas Toto di bulan Mei ya, Carta Politika.
Dan memang semakin kecil ya angka tidak tahu tidak jawab.
Dan saya pikir belum ada satupun lembaga survei yang bisa langsung merekam apa yang terjadi kemarin.
Karena biasanya kita butuh 2 minggu.
Jadi nanti kalau dilihat ada lembaga survei baru selisih 3 hari.
Keluar hasil survei sudah pasti abal-abal gitu ya.
Dan memang menjadi menarik.
Kan pertanyaannya adalah apakah bertambahnya mesin politik akan kemudian berkorelasi linier.
Atau kemudian malah membawa sebuah perspektif baru di hadapan masyarakat terkait dengan elektabilitas calon.
Itu yang nanti kita akan lihat.
Oke, nanti kita akan lihat di peta koalisinya ya.
Soal sokongan ataupun dukungan dari partai partai politik.
Apakah akan menambah suara atau justru sebaliknya?
Di slide selanjutnya ada elektabilitas calon wakil presiden.
Masih punyanya Carta Politika.
Silahkan Mas Toto.
Iya, kalau kita lihat sebetulnya tidak ada yang jauh.
Agak kalau kita lihat Mas Sandi di peringkat pertama bersaing ketat dengan Mas Ridwan Kamil.
Lalu ada Pak Mahfud MD.
Dan kalau kita mau simpulkan memang persaingan belakangan terutama sebetulnya ada yang di media monitoring ya.
Ada satu nama yang cenderung namanya terus naik.
Dan di berbagai lembaga survei bisa terlihat juga.
Setelah sekian lama misalnya dengan jabatan menjadi Menteri BUMN.
jabatan menjadi menteri bumn
Tetapi memang harus diakui pasca menjadi ketua PSSI ada kecenderungan Mas Erick ini selalu ada di tiga besar.
Berarti ini sudah benar ya langkahnya Erick Thohir ya?
Jadi ketua umum PSSI langsung melejit angkanya.
Anda mau bilang begitu, Mas Toto?
Ya, itu kan kebetulan.
Bonus yang didapatkan.
Tidak ada kebetulan dalam politik nih Mas.
Kalau asumsi Rifana seakan-akan ada yang setting gitu Mas Erick.
Ya itu bukan saya yang bilang ya.
Tapi ini di surveinya Carta belum memasukkan nama Gibran Rakabuming Raka ya?
Saat itu memang belum ramai pada saat gugatan MK walaupun di bulan April sudah ada PSI.
Lalu ada beberapa kader Gerindra, kadernya Bang Habibur Rahman yang memasukkan gugatan.
Tapi kita tahu ramai itu baru di bulan Juni ke atas ya.
Dan sampai sekarang memang menjadi salah satu yang kalau kita, saya ada lakukan beberapa survei telepon.
Dan memang Mas Gibran sekarang paling tidak minimal masuk di lima besar.
Oke, berapa tuh angkanya kalau kita boleh kasih bocoran?
Tentu saja, karena tingkat pengenalan Mas Gibran walaupun anak muda dan baru, tingkat popularitasnya kan sudah pasti karena dia anak presiden.
Tapi sentimennya kita nggak tahu ya, sentimennya positif atau negatif kita nggak tahu ya Mas Toto.
Ya, itu yang menjadi menarik.
Dan biasanya ketika kemudian betul-betul resmi menjadi seorang calon, apalagi melalui gugatan di MK yang kita tahu ada keluarga Pak Jokowi juga.
Saya pikir.
Ujiannya akan di situ.
Bisa menjadi sebuah batu loncatan yang mendongkrak suaranya, tapi bisa juga malah kemudian menjadi blunder.
Oke, kita tunggu nanti hasil keputusan MK.
Katanya akhir Agustus ini akan keluar nanti putusan MK-nya seperti apa soal batas usia capres dan juga cawapres yang bisa menjadi tiketnya Mas Gibran mungkin pada kontestasi 2024.
Selanjutnya kita akan tunjukkan peta koalisi Pilpres 2024 berdasarkan perolehan kursi di parlemen.
Ini setidaknya gambaran ya, Mas.
Karena kemarin sudah ada deklarasi.
Koalisi jumbonya Pak Prabowo Subianto.
Mungkin Mas Toto bisa paparkan dulu ini saat ini kondisinya.
Ya, memang kalau kita lihat dengan masuknya Golkar dan PAN langsung Pak Prabowo memenangkan pertarungan mesin politik ya.
Kalau kita lihat memang betul ini agak mirip dengan kekuatan KMP paling tidak ketika bicara di 2014, walaupun saat itu head to head.
KMP Koalisi Merah Putih ya?
Koalisi Merah.
ini mungkin anak anak milenial ini gak inget nih sepuluh tahun yang lalu ada koalisi merah putih
Narsum yang lain ini kan pelaku gitu ya, harusnya sudah hafal.
Jadi memang kecenderungannya langsung menguasai mesin politik.
Walaupun kalau kita samakan ini dengan apa yang terjadi 2014, malah kan hasil dari pemilu berkebalikannya.
Nah, itu yang menurut saya menjadi menarik.
Belum lagi kalau kita lihat, sorry, sebelumnya kalau kita lihat di sini malah kemudian Mas Ganjar ada dalam posisi jumlah kursi yang paling kecil.
Padahal partainya adalah partai terbesar.
Ya, saya pikir ini catatannya adalah dari sisi positif orang mungkin bisa membandingkan dengan dua.
bisa membandingkan dengan dua ribu empat belas pak jokowi juga kecil dan bisa menang
Walaupun saya pikir catatan kritis juga buat teman-teman PDI Perjuangan.
Artinya kelenturan dan kepiawaian untuk kemudian memainkan lobby mendapatkan mesin politik baru.
Jelas dari sisi ini PDI Perjuangan ketinggalan dari teman teman Gerindra.
Oke, ini koalisinya kalau saya bisa tunjukkan koalisi jumbonya Pak Prabowo Subianto.
Persen ya, itu kursinya di DPR ya.
Koalisinya Anies Baswedan, Nasdem 59 kursi, Demokrat 54 kursi, PKS 50 kursi.
Jumlah totalnya 28,35%.
Ini kursinya di DPR koalisinya Anies Baswedan.
Koalisinya Mas Ganjar, PDI Perjuangan 128, P3 19, jumlahnya 25,56%.
Dengan total 575 kursi di DPR.
Walaupun dengan catatan ya, apa yang kita lihat sekarang itu kan semi koalisi. belum tentu nanti
Karena koalisi itu terbentuk bukan ketika mereka bersepakat mengenai nama capres.
Tapi ketika mereka semua bersepakat mengenai paket nama capres dan cawapres. Dan mendaftarkan.
Yang janur kuningnya itu adalah 25 November.
Jadi menurut Anda ini masih bisa berubah lagi ya?
Kan dulu kita pernah melihat seorang cawapres bisa berubah di jam terakhir.
Jadi partai koalisi juga bisa berubah di jam dan detik terakhir.
Karena politik itu sangat cair, the art of possibility.
Nanti kita akan bahas dengan narasumber saya yang sudah hadir di studio.
Apakah Golkar dan juga PAN komitmennya dengan Pak Prabowo ini sampai ujung?
Atau mungkin bisa berubah sekocinya kalau cawapresnya mungkin tidak diakomodasi oleh Pak Prabowo.
Dan bagaimana kemudian PDI Perjuangan melihat Ganjar Pranowo sekarang ini dikepung oleh koalisi Partai Jumbo.
Nanti kita akan bahas.
Usai jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Golkar dan PAN resmi mendeklarasikan Prabowo Subianto sebagai bakal calon presiden partai.
Kekuatan politik besar pun dicurigai berada di balik deklarasi yang terkesan mendadak ini.
Apakah benar pembentukan koalisi besar Prabowo Subianto atas izin dan restu Presiden Joko Widodo?
Yang jelas pembentukan koalisi akan mengubah konstelasi politik Pilpres.

Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu. Dari yang paling kanan ada Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Yandri Susanto.
Selamat malam, Bang Yandri.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Ada Ketua DPD Partai Golkar Maman Abdurrahman.
Selamat malam, Bang Maman.
Selamat malam, Mbak Nana.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Selamat malam Bang Habib.
Politisi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Andreas Parera.
Selamat malam, Bang Andre.
selamat malam pak andri
Nana, merdeka.
Oke, dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif dari Carta Politika Yunarto Wijaya. Mas Toto.

Dan seperti biasa ya untuk partisipasi publik dan juga pemilih muda.
Kita selalu mengundang teman-teman mahasiswa yang bergabung melalui sambungan virtual.
Malam ini ada teman-teman mahasiswa dari BEM Universitas Sriwijaya.
Selamat malam teman-teman dari BEM Universitas Sriwijaya.
Cukup banyak ya hari ini.
Nanti teman-teman dari Unsri bisa menyatakan pendapat, bisa bertanya, mengkritisi dan juga mungkin menimbang-nimbang.
Kira-kira partai mana dan juga capres mana yang akan Anda pilih pada 14 Februari 2024.
Itu yang selalu saya ulang setiap episodenya Political Show.
Supaya teman-teman ini mau datang ke TPS.
Karena biasanya anak muda ribut aja di sosial media nggak mau datang ke TPS.
Jadi teman-teman nanti harus datang ke TPS.
Saya langsung ke Bang Maman dulu ya.
Bang Maman, ini kan koalisinya Pak Prabowo ini koalisi jumbo.
Karena Golkar, PAN, PKB, kemudian Gerindra bergabung menjadi satu.
Tapi pertanyaan saya, Golkar kenapa tiba-tiba mendeklarasikan dukungan kepada Partai Gerindra?
Padahal 2 minggu sebelumnya masih mesra sampai ketua umum Anda kasih bunga ke Mbak Puan Maharani.
Membentuk tim teknis terus tiba-tiba belok.
Ibarat orang pacaran terus menikahnya sama orang lain.
Ini pertama saya mau bilang dulu ini bukan tiba-tiba.
Proses komunikasi politik antara Golkar dengan Gerindra, antara Pak Erlangga dengan Pak Prabowo kan sudah kurang lebih hampir satu tahun kan.
Dibangun komunikasi politik.
Ya, bahwa dalam proses komunikasi politik ya tentunya Golkar juga tidak bisa langsung.
Ya, kita berhak dan wajib juga membangun komunikasi politik dengan semua pihak.
Artinya dengan PDIP, dengan Partai Nasdem juga kita membangun komunikasi.
Politik, artinya silaturahmi politik itu kan dibangun, Mbak Nana.
Ya, bahwasanya akhirnya kita melihat berdasarkan hitung hitungan pertama ya, pasti hitung hitungan kompetensi.
Itu pasti karena doktrin kita itu karya kekaryaan.
Apa nih hitung hitungan kompetensi maksudnya?
Jadi dasar kita mengambil keputusan itu tentunya kita harus melihat kompetensi figur yang mau kita dukung.
Kita melihat bahwa kompleksitas tantangan Indonesia ke depan itu memiliki.
Kompleksitas yang jauh lebih tinggi dibandingkan hari ini.
Artinya kita membutuhkan kandidasi, kandidat ataupun pemimpin negara ke depan yang memang betul-betul memiliki kompetensi paripurna yang melekat di badannya.
Artinya memiliki kekuatan konsolidasi politik yang penting.
Salah satunya adalah keberadaan atau positioning Pak Prabowo kalau kita bandingkan dengan Pak Ganjar dan dengan Anies.
Pak Prabowo memiliki nilai plus dibandingkan yang dua ini.
Beliau sekarang sudah duduk di jajaran pemerintahan pusat.
Artinya secara psikologis itu dibutuhkan untuk memimpin negara ke depan agar take off-nya itu juga bisa smooth.
Lalu yang kedua tentunya kita juga melihat faktor pertimbangan kemenangan.
Ya, harus kita akui bahwa kalau komparasinya adalah antara Pak Erlangga dengan Pak Prabowo, tentu dari segi faktor akademisi statistik ya.
Hasil survei ya Pak Prabowo cukup memiliki elektabilitas yang cukup signifikan.
Artinya dua pertimbangan itu harus saya sampaikan bahwa itu juga menjadi salah satu keputusan kita.
Lalu yang kompetensi hasil survei dan yang ketiga adalah tentunya adalah kondisi perkembangan perkembangan komunikasi politik di tingkatan elit.
Yaitu antara kita, Golkar dengan Gerindra harus dipahami, Mbak Nana.
Psikologis tentunya chemistry komunikasi, kita tidak mengatakan bahwa dengan PDI, dengan Nasdem, dengan Demokrat yang lain tidak.
Tetapi ini kan komunikasi politik yang berlanjut yang memang juga Golkar sudah pernah mendukung Pak Prabowo.
Artinya hal hal ini yang akhirnya kita lihat bahwa kita memutuskan untuk segera memutuskan untuk mendukung Pak Prabowo Subianto menjadi calon presiden ke depan.
Nah, pertanyaannya, kenapa baru kemarin gitu ya?
Kita sebetulnya, kita penting untuk segera mendeklarasinya jauh-jauh hari dari sebelum bulan November.
Artinya apa? Karena persiapan sudah tinggal kurang lebih sekitar.
Jadi saya pikir keputusan tanggalnya, deadline, tanggal kemarin itu menjadi timing yang pas menurut kita.
Oke, soal elektabilitas, soal hasil survei dan juga soal komunikasi politik. Saya ingin tanya.
Arahan nggak dari Presiden Jokowi kepada ketua umum Anda?
Saya mau sampaikan begini, kebetulan kalau saya bilang bahwa saya ada yang lupa tadi Mbak, ada yang belum saya ceritakan.
Ini aspirasi dari internal partai juga.
Beberapa waktu yang lalu, kurang lebih sekitar 2 minggu yang lalu.
Pada saat kita melakukan komunikasi konsolidasi di internal DPD DPD 1 seluruh Indonesia.
Saya juga sebagai salah satu ketua DPD 1, kita berdiskusi dengan semua teman teman.
Seluruh Indonesia, suasana kebatinan teman-teman itu mengharapkan kita ke.
Kalau Pak Erlangga tidak menjadi calon presiden, teman-teman DPD 1 seluruh Indonesia itu mengharapkan, merekomendasikan kita untuk ke Pak Prabowo.
Tapi kan itu bisa aja datangnya dari atas, bukan langsung dari bawah, tapi dari top ke bottom.
Hampir nggak mungkin.
Dari ketua umum mungkin meminta ke daerah-daerah gitu.
Gini, politik ini ruang bebas, ruang terbuka. Gimana cara mengkonsolidasi DPD 1 seluruh Indonesia 38 DPD itu?
Untuk bisa kalau misalnya ada arahan dari atas, berarti kan ada arahan, ada gerakan tuh 38 itu.
Jadi nggak ada arahan juga dari Presiden Jokowi kepada Ketua Umum Anda, Pak Airlangga?
Ini berangkat dari objektivitas kita saja. Saya ingin sih bilang bahwa seperti ini. Saya pikir bukan arahan, Mbak Nana.
Saya selalu dalam beberapa kesempatan di media saya selalu.
Kewajiban bagi kita untuk berkomunikasi dengan presiden itu adalah kewajiban.
Berarti ada kode dan sinyal.
Kalau kode nggak ada sih.
Saya pikir hal yang bukan sesuatu yang.
bukan sesuatu bukan sesuatu
Inilah ya. Jadi kalau kita lihat loh sekarang gini, Mbak Nana kan dan kita semua juga bisa baca ya.
Kalau misalnya kita mendukung di luar Pak Prabowo atau di luar Ganjar atau di luar Anies, itu mungkin kita bisa pertanyakan.
Berarti ada kekuatan besar. Tapi kalau kita mendukungnya Pak Prabowo, ya memang realitas politiknya begitu kok. Secara elektabilitas cukup mumpuni.
Tapi ketua umum Anda sempat berkomunikasi, sempat berdiskusi dengan Pak Jokowi ya?
Soal pilihan politik Golkar.
Beliau kan Menko Perekonomian.
Pilihan politik Golkar didiskusikan nggak dengan Presiden Jokowi?
Saya pikir beliau berkomunikasi dengan presiden setiap hari. Sama halnya dengan hari ini kita dengan teman-teman.
Berarti ada diskusi itu ya, ada diskusi antara Presiden Jokowi dengan ketua umum Anda soal pilihan politik Golkar.
Saya harus luruskan jadi biar nggak bergeser nih, maklum soalnya ini hostnya Mbak.
Jadi begini, diskusi Pak Erlangga dengan Presiden itu adalah diskusi antara Menko Perekonomian.
Artinya hal yang biasa, wajib dan lumrah.
Orang tiap hari juga komunikasi dan diskusi.
Ya dari urusan Dari urusan ekonomi, urusan sosial, urusan politik, urusan luar negeri, urusan segala macam. Diskusinya soal politik, soal pilpres?
Oke, saya putarkan pernyataan berikut ini ya, kita dengarkan sama-sama ya.
Apakah ini membantah tadi pernyataannya Bang Maman Abdurrahman, politisi Partai Golkar?
Kita dengarkan sama-sama ini.
Semua senyum-senyum, Pak Prabowo, Pak Muzani ya senyum-senyum.
Pak Airlangga, Pak Lodewijk, dan Pak siapa? Pak Dito juga senyum.
Ternyata mereka menyatakan mau dukung Pak Prabowo dan seizin dan restu dari Pak Jokowi.
Oke, Bang Maman, ini tadi wakil ketua Dewan.
Partai Gerindra Hashim Joyo Hadikusumo menyampaikan bahwa ada pertemuan antara Ketua Umum Anda Pak Erlangga Hartarto.
Dengan Menpora Dito Aryo Tejo, kemudian dengan Sekjen Partai Golkar Ludwig Fredrik Paulus, dengan Sekjen Gerindra Ahmad Muzani.
Dan dari situ kemudian disebutkan bahwa ada restu dari Presiden Jokowi terhadap Golkar untuk merapat ke Pak Prabowo. Jawaban Anda?
Ya nggak mungkin lah Jokowi pada posisi tidak merestui atau melarang atau menghambat.
Jangan dukung Pak Prabowo atau jangan dukung Pak Ganjar gitu ya.
Saya pikir positioning presiden saya rasa masih pada posisi yang objektif, netral, dan beliau kan ingin menuntaskan masa pemerintahan beliau sampai akhir tahun depan gitu, Mbak.
Namun saya rasa saya harus sampaikan begini.
Jadi jangan digeser gini.
Bentuk komunikasi politik yang dibangun oleh semua partai, baik PDIP, Gerindra, Golkar, dan PAN, dan juga teman teman yang lain.
Adalah dalam rangka untuk menangkap semangat kesinambungan pemerintahan ke depan.
Tentunya beliau sebagai presiden yang cukup memahami baik buruk plus minusnya pemerintahan hari ini.
Jadi yang positifnya kita ambil, yang negatifnya kita evaluasi, kita perbaiki, dan kita persiapkan ke depan untuk lebih baik.
Jadi semangatnya di situ loh ya.
Jadi maksud saya ya bahwa ada proses komunikasi komunikasi politik, ya namanya presiden adalah jabatan politik, ya saya pikir.
Setiap orang berhak untuk menilai, untuk menginterpretasikan apa pun itu, termasuk Pak Hasim juga.
Jadi bagi kita itu hal yang biasa-biasa saja.
Dan tentunya sebagai presiden ya beliau harus merestui perjalanan politik partai partai yang memang mendukung pemerintahan beliau.
Saya mau ke Bang Yandri.
Bang Yandri, sudah sejak lama sebetulnya Partai Amanat Nasional ini diisukan merapat ataupun mendukung Pak Prabowo Subianto.
Pertanyaan saya sama ya, apakah kemudian Ketua Umum Anda Pak Zulkifli Hasan mendiskusikan, meminta masukan Presiden ketika PAN ingin merapat ke Pak Prabowo?
Saya malah bingung sama Mbak Nana, kenapa Pak Jokowi harus ditarik-tarik terus ini kan?
Sementara bagi PAN kan perjalanannya sangat panjang, apalagi dengan Pak Prabowo ya.
Tiga kali dan kunjungan resmi ataupun tidak resmi antara Bang Jul dengan Pak Prabowo itu sudah nggak kehitung.
Termasuk menghadapi kontestasi Pilpres 2024.
Saya selalu mendampingi Bang Jul ke rumah Pak Prabowo di Kartanegara, kemudian teman-teman Bang Muzani dan Saudara Habib ini ke DPP PAN, termasuk juga sering ngopi bareng.
Artinya secara proses sudah sangat panjang dan bila mana kemarin tanggal 13 Agustus kemarin PAN menyatakan sikapnya mendukung Pak Prabowo itu.

Karena PAN satu tahun yang lalu juga sudah memberikan mandat penuh kepada ketua umum untuk menentukan arah pilpres.
Dan bagi kita kegembiraan, Mbak Nana.
Di tengah 5 bulan lagi menghadapi pilpres itu ada sikap yang sudah jelas koalisi koalisi yang akan dibangun. Ya.
Artinya kemajuan demokrasi kita itu bisa dinikmati oleh rakyat.
Maka menurut saya PAN bergabung kepada Pak Prabowo itu tidak ada yang perlu dipersoalkan.
Karena sudah sangat logik.
Sangat masuk akal.
Dan hubungan erat PAN dengan Pak Prabowo itu sudah sangat panjang.
Sehingga istilah Bang Jul itu sudah dua kali kita mendukung.
Insya Allah yang ketiga hat trick ini.
Insya Allah bisa memenangkan Pak Prabowo.
Oke, tadi Anda katakan kenapa Presiden Jokowi harus dikait-kaitkan.
Karena pada acara Rakernas PAN, Ketua Umum Anda Pak Zulkifli Hasan menyebutkan bahwa keputusan PAN ini diserahkan kepada Panglima tertinggi yakni Presiden Joko Widodo.
Jadi apa pun keputusan PAN itu ada di tangan panglima tertingginya, yakni Presiden Joko Widodo.
Itu disebutkan oleh Coba. Itu
Saya yakin selevel Pak Jokowi tidak akan melakukan itu ya.
Tidak akan melakukan cawe-cawe dalam artian mengintervensi keputusan sebuah partai.
Bahwa ada diskusi, ada apa namanya forum-forum yang apa namanya politik dengan Pak Jokowi itu sesuatu yang biasa.
Berarti ada diskusi memang ya antara ketua umum Anda Pak Zulkifli Hasan dengan panglima tertinggi.
Kita selalu mengatakan memang dari awal PAN itu antara Ganjar sama Pak Prabowo.
Ya, sudah jelas itu dan tidak di antara dua apa tidak di luar dua itu.
Dan PAN kan memutuskan hal yang tepat mendukung Pak Prabowo.
Artinya saya kira kalau intervensi Pak Jokowi tidaklah ya.
Karena PAN sebelum juga tanggal 13 itu Bang Jo memimpin rapat resmi di PAN dan meminta pendapat juga semua wilayah.
Ya sama pendapatnya itu mendukung Pak Prabowo.
Artinya bukan Bang Jo juga nggak pernah menyampaikan ini karena Pak arahan Pak Jokowi, saudara-saudaraku kita harus.
Jadi saya di samping Bang Jul waktu memimpin rapat itu.
Saya yang membuka acaranya.
Jadi saya pastikan dalam rapat resmi partai politik di PAN itu memutuskan arah koalisi itu tidak ada.
Bang Jul mengatakan ini karena arahan Pak Jokowi kita harus kini, nggak ada.
Atau mungkin Pak Zul pamitan dengan Presiden Jokowi karena sebagai pembantunya Pak Zul, PAN ini berbeda pilihan dengan Presiden Jokowi.
Karena kan Presiden Jokowi kader PDI Perjuangan yang harusnya taat dan tunduk pada keputusan partainya mengusung Ganjar Pranowo.
Ya, saya kira itu kalau persoalan itu kan lain babaknya lagi ya.
Apakah betul Pak Jokowi itu harus memilih salah satu yang di antara tiga sekarang?
Kita juga belum tahu gitu loh.
Apakah Pak Jokowi sekarang misalkan lebih condong ke salah satu capres juga kita belum tahu kan.
Tapi yang saya pastikan bahwa sekali lagi PAN mengambil keputusan itu ada cara kami yang sudah disusun dalam anggaran rumah tangga dan anggaran dasar kami.
Oleh karena itu, sekali lagi Mbak Nana, kami memutuskan mendukung Prabowo itu sudah panjang.
Jadi tidak perlu ada diragukan lagi.
Saya sekali lagi tidak perlu terlalu dikaitkan dengan Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi selaku pribadi maupun sebagai presiden, bahkan sebagai politisi yang memang diperhitungkan di republik ini.
Kalaupun dia memberikan pendapat dan saran, itu juga sesuatu yang wajar.
Jadi pendapatnya apa?
Presiden Jokowi pendapatnya apa?
Sarannya apa kepada
Bang Jul secara langsung tidak pernah menyampaikan dan tidak pernah mengambil sebuah keputusan di PAN itu atas arahan Pak Jokowi.
Atau alasan ini nggak pernah Bang Jul.
Bagaimana saudara-saudaraku, kita begini-begini.
kita putuskan secara langsung
Kita putuskan secara bersama-sama.
Pak Jokowi disebut sebagai panglima tertinggi ya bagi ketua umum Partai Amanat Nasional di acara Rakernas itu ada rekamannya.
Ya itu mah.
Biasa-biasa aja yang bersih itu kan.
Bang Habib, ini tadi Wakil Ketua Dewan Pembina Pak Hashim Djojohadikusumo secara clear pede sekali mengatakan bahwa Golkar dan juga PAN bergabung mendukung Pak Prabowo karena memang atas restunya Presiden Jokowi.
Gampang sekali ya.
Gampang sekali memahami apa yang disampaikan oleh Pak Hasim.
Pak Jokowi memang tidak pada tempatnya untuk melarang larang orang atau partai politik mendukung siapa pun.
Apalagi ini kan memang dalam konteks kesamaan frekuensi ya.
Frekuensi keberlanjutan gitu kan ya.
Ya itu hal hal yang wajar.
Mungkin situasinya bisa dilihat orang sama.
Adanya orang berbicara soal dukung mendukung ini.
Yang pertama adalah directive.
Direktif itu orang pakai kekuasaan.
Menyuruh orang melakukan atau tidak melakukan sesuatu.
Sesuai keinginan orang yang memegang kekuasaan.
Yang kedua adalah argumentatif.
Artinya berdiskusi antara dua sahabat, antara dua orang tersebut.
Lalu menghasilkan satu keputusan yang menjadi kemerdekaan orang yang mengambil keputusan ini.
Nah, inilah Indonesia yang kedua ini.
Ini kita terbiasa.
Apa kalau directive itu bahasa asing, Pak?
Tapi kalau musyawarah itu bahasa Indonesia.
Dan itulah yang kita implementasikan dan kita lakukan.
Itu hal yang biasa di Indonesia.
Nah, saya juga sedikit mengkritisi tadi mengepung.
Saya pikir tidak pas mengatakan kata mengepung.
Itu yang mengatakan PDI Perjuangan.
Jadi bahwa de facto sahabat kami tersebut partai terbesar dua kali berkuasa.
Bahkan ketika oposisi pun mereka sangat dominan.
Dejavu yang saya sampaikan, bukan dejavu.
Ini nuansanya beda.
Komposisinya juga beda.
Ketika kita nih tokoh-tokoh bangsa, pimpinan-pimpinan kita, semangatnya itu bersatu.
Ya, Soekarno menjadi pemersatu setiap elemen.
Nggak ada kanan, nggak ada kiri.
Pokoknya kita agendanya adalah kemerdekaan.
Begitu juga saat ini.
Mau termasuk sahabat kami PDIP ya.
Apa namanya, yang kemudian sudah menyatakan mendukung Pak Prabowo.
Bagaimana Indonesia menjadi negara besar dan lebih maju ke depan.
Kurang lebih itu yang terjadi saat ini.
Jadi pertanyaan saya tetap.
Gerindra merasa bahwa Pak Jokowi memang mendukung Pak Prabowo ya?
Ya kalau itu kita amini gitu kan.
Tapi kan kita nggak bisa menilai.
Kami bukan pengamat.
Kalau kami tentu berhak dan.
Prabowo kan nyaman sekali ketika dikaitkan dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi mendukung Gerindra, kita amini.
Ya Allah, semoga Pak Jokowi mendukung Gerindra begitu.
Itu hal yang biasa.
nggak ada masalah
Kalau mau jujur, faktor Pak Jokowi itu ya memang masih sangat diperhitungkan sekarang.
Terbukti dengan beberapa lembaga survei tingkat kepuasan sangat tinggi.
Jadi kalau ada orang yang atau kandidat capres dekat, ingin dekat dengan Pak Jokowi.
Yang nggak normal itu kalau menjauh.
Ya kan? Ini maksudnya siapa?
Ganjar yang menjawab? Menurut Anda siapa yang menjawab?
tentang siapa yang menjauh
Kalau ada capres yang mendekati Pak Jokowi itu sangat normal.
Nah, dianggap nggak normal kalau menjauhi Pak Jokowi.
Nah, artinya kenapa saya bilang tadi?
Karena Pak Jokowi sekarang tingkat kepuasan atau tingkat kesukaan publik atau rakyat ke Pak Jokowi sangat tinggi.
Dan waktu itu tinggal 5 bulan.
Ya, artinya faktor Pak Jokowi memang.
Faktor Pak Jokowi sangat penting.
Berarti pilihan politik Pak Jokowi bagi PAN juga sangat penting ya?
Ya itu di luar konteks lah kalau itu ya. Di luar.
Artinya itu kan beda kamar lah.
Kalau PAN kan menentukan capresnya ke mana.
Tinggal capresnya bagaimana baik baik dengan Pak Jokowi kan begitu kan.
Kan saat ini yang diasosiasikan dekat dengan Pak Jokowi Pak Prabowo.
Berarti menurut PAN itu faktor yang juga penting.
Ya itu saya bilang tadi lain soal lagi ya.
Bahwa ada usaha capres mendekati Pak Jokowi.
Itu sesuatu yang sangat normal dan sangat bagus.
Tapi PAN dalam memutuskan tadi itu ada independensi partai politik.
Di mana PAN memutuskan sendiri bukan karena intervensi pihak lain.
Baik, saya mau tanya ke PDI Perjuangan.
Saya membaca, mendengar suasana kebatinan di internal PDI Perjuangan sangat kecewa.
Karena menganggap bahwa Presiden Jokowi ada di balik bergabungnya Golkar dan juga PAN. Padahal.
Kita baca di grup-grup WhatsAppnya fraksi, DPP, Bang Andre gimana?
Pdi Perjuangan merasa begitu nggak?
Nana lihat ekspresi saya gimana? Dari tadi.
Katanya kan datar-datar aja.
Arahannya Pak Sekjen harus datar-datar aja melihat pengepungan ini.
Beneran datar apa gimana?
Kalau PDI Perjuangan sih udah biasa kayak gitu.
Oke.
Kita mengucapkan selamat lah.
Ke teman-teman ini yang sudah bekerja sama atau berkoalisi lah, enjoy the team gitu.
apa tuh maksudnya
Sama yang ada gitu kan.
Ya, kita berjalan seperti apa yang sudah ada dalam perencanaan gitu.
Artinya kita fokus pada Pak Ganjar.
Kita tahu bahwa ini dalam proses ini kan apa?
Ini kan tadi Nana kan tanya kan.
Jadi seolah olah fokusnya itu pada Pak Jokowi gitu.
Jadi semua lagi rebutan Pak Jokowi.
Nggak ada masalah ya kalau buat PDI Perjuangan, nggak ada masalah kalau Pak Jokowi memang mendukung Pak Prabowo.
Dengar dulu. Nah.
Jadi semua pada rebutan dengan Pak Jokowi.
Ini siapa yang ini?
Siapa yang ada di belakang?
Siapa yang di belakang ini?
Jadi gimana bang?
Jadi saya ingat pemilu di Filipina itu setahun yang lalu ya.
Kemenangan dari Bongbong Marcos itu.
Bagaimana cara merebut kemenangan itu.
Pertama memang faktor Duterte itu menentukan loh.
Sebagai wakil anaknya.
Dan bagaimana Duterte itu menyerahkan anaknya untuk bersama Bongbong gitu.
Jadi apa nih maksudnya? Ini maksudnya.
Maksudnya apa Mas?
Masyarakat juga nggak paham ini.
Kalau kita lihat.
Tembakannya ke mana ini?
Kita kan melihat ini kan.
Ya, saya ini juga sebagai pelaku, tapi saya juga mengamati.
Saya ingin tanya suasana kebatinan PDI Perjuangan.
Salah satu apa mengamati dan menganalisa politik itu adalah perbandingan.
Kalau lihat kok kayak agak mirip-mirip dengan apa yang terjadi di Filipina gitu.
Rebutan terhadap Duterte waktu itu.
Ini Pak Jokowi, ini Duterte.
Kalau menurut PDI Perjuangan. Rebutan.
Rebutan Duterte dan rebutan melanjutkan itu gitu.
Jadi ada legacy dari Duterte ini kan mau direbut.
Ya, kan anaknya Duterte diserahkan. Sekarang gini.
Jadi kita lihat yang mana yang original dan yang mana yang ini.

Setelah terjadi Bongbong itu terpilih gitu.
Ini maksudnya apa?
Maksudnya ketika Duterte disamakan dengan Presiden Jokowi.
Duterte disamakan dengan Mas Gibran gitu.
Kita itu kan harus belajar dari kemenangan dan kekalahan.
Jadi bagaimana PDI Perjuangan akan belajar dari kemenangan Bongbong.
Apa yang bisa dipelajari itu?
Ya bagaimana jangan sampai itu terulang di Indonesia.
Belajar dari kemenangan.
Apa yang perlu dipelajari apa ini?
Sekarang yang diperebutkan Pak Jokowi masalahnya.
Justru itu kan.
Jadi PDI Perjuangan sekarang merasa bahwa.
Ada jarak dengan Pak Jokowi.
Fakta-fakta politik ini kan harus diperhatikan.
Dan ini kan dinamika ini berkembang begitu cepat.
Dan ya melihat semua ini harus melihat dengan tersenyum.
dan melihat dengan tersenyum
Hati pun gembira.
Oke, suasana kebatinan PDI Perjuangan semuanya gembira kalau menurut Bang Andre.
Apa yang terjadi, apakah itu original?
Apakah itu original atau apakah artifisial gitu.
maksudnya apa yang original atau artificial itu apa
itu yang penting
itu yang penting
Memisahkan antara yang original dan yang artifisial.
Nah, di sinilah bagaimana kita PDI Perjuangan akan menentukan sikap di dalam posisi seperti.
Pertanyaan saya tetap, Bang.
Pdi Perjuangan bagaimana ketika ada rumor ataupun informasi yang mengatakan bahwa ada
Pak Jokowi dibalik bergabungnya Golkar dan juga PAN ke koalisinya Pak Prabowo?
Ya tadi teman-temannya juga.
Ya ini kan bantahan.
Benar tidak Pak Jokowi ada di belakang mereka?
Jadi mereka juga ragu-ragu.
iya mereka juga ragu ragu
Ragu-ragu kalau misalnya Pak Jokowi di ujung akan pulang ke rumah gitu.
Itulah saya bilang originalitas dan artifisial itu yang harus kita perhatikan.
oke jadi pdi perjuangan
Bagaimana memperhatikan itu gitu.
Di situlah gestur politik itu akan menentukan bagaimana kawan-kawan itu, tiga kawan-kawan.
Kemarin yang menandatangan, apakah mereka dalam keadaan suasana gembira?
Kalau Pak Hasim kan tadi bilang apa, tersenyum.
tersenyum apa tersenyum sumbrinya atau kecut gitu

yang menurut pdi perjuangan
bagaimana memperhatikan itu gitu

Saya tidak dalam posisi untuk menilai.
oh tertekan gitu maksudnya

Ya Nana dan Toto yang menilai itu.
Tapi PDI Perjuangan menanggapi itu gimana Bang?
Bergabungnya Golkar dan juga PAN.
Ini kan Golkar dan PAN ini kan partai.
Kan udah diucapkan selamat tadi sama Bang Andreas.
Nggak masalah ya?
Kan Golkar ini partai besar.
Udah ada koalisi besar ini di sini.
Tadi kalau ragu-ragu bahwa itu belakangnya ada Pak Jokowi.
Sekjen Anda sampai mengeluarkan instruksi.
Sekjen Anda Mas Hasto Kristianto sampai mengeluarkan instruksi kepada ketua DPC,
Ketua DPD, seluruh kader dan mengatakan bahwa saat ini kita sedang dikepung.
Ini dikepung siapa maksudnya?
Ada bahasanya nih.
Itu Pak Said Abdullah kalau nggak salah yang ngomong.
Enggak, kita baca ada arahannya dari Sekjen Mas Hasto Kristianto.
Bahwa saat ini kita sedang dikepung.
Dikepung siapa Bang maksudnya?
Dikepung kekuasaan atau gimana nih bang?
Kawan-kawan ini kan.
Tapi itu biasa gitu.
Bahwa PDI Perjuangan dikepung tahun 2014 kan dikepung juga gitu.
Sudah faktanya dikepung.
Akhirnya menang juga kan.
Jadi masih percaya diri ya meskipun dikepung.
Pak Jokowi yang dianggap Duterte itu dianggap berat sebelah.
Pendekar itu kalau dikepung malah tambah ini gitu. Dia.
Terlatih dan malah tambah jago dia.
dua ribu empat belas dikepung oleh kmp negeri selatan
Sebagai kader tulannya PDI Perjuangan, Anda meyakini bahwa pada akhirnya Pak Jokowi akan pulang nggak ke rumah?
Ya itu tanya Pak Jokowi lah kalau soal itu. Ya enggak dong.
ya enggak dong sebenarnya yang ada udah gak punya kepercayaan nih kayaknya sama pak jokowi
Kader gimana sebagai kader PDI Perjuangan?
Saya tidak mau berspekulasi soal itu.
Harapannya deh, harapannya apa?
Ya, Pak Jokowi itu kan kader, secara forum beliau adalah kader.
Kader PDI Perjuangan.
Ya nanti kita lihatlah bagaimana.
Kalau kita lihat dari gestur Pak.
Itu kan tugasnya Nana yang mengamati.
Oke, saya mau Mas Toto nih mengamati.
Mas Toto, ini Golkar dan juga PAN secara bersamaan.
Memberikan dukungan kepada Pak Prabowo Subianto.
Ini kencang sekali beredar bahwa memang ini ada faktornya Presiden Jokowi.
Ada restunya Presiden Jokowi di situ.
Di balik itu?
Ini temanya memang berat sekali.
Itu tugas Anda makanya.
Satu hal yang kita sepakati dulu bersama.
Bahwa ada hal-hal yang lumrah terjadi.
Itu yang tadi di panggung depan berani disebutkan oleh teman teman tadi.
Bahwa ada fakta dengan kepuasan publik dari seorang presiden yang masih tinggi.

Tapi dia tidak bisa maju kembali.
Pilihan untuk mendekat.
Lalu kemudian direstui menjadi orang yang bisa membawa keberlanjutan.
Itu akan berimplikasi positif.
Faktanya survei kemudian memperlihatkan hal tersebut.
Yang ada di dua besar adalah Ganjar dan Prabowo.
Sementara ada satu dari tiga calon yang selalu di tiga besar.
Yang cenderung trennya turun.
Berkorelasi terbalik dengan kepuasan publik terhadap Jokowi.
Itu yang tadi disebutkan Bang Yandri.
Dalam hal itu lumrah.
Kalau kemudian ada upaya mendekatkan diri.
Menunjukkan saya yang paling pantas.
Untuk kemudian menjadi pelanjut Jokowi.
Pada titik itu tidak ada masalah.
Yang kedua, dalam konteks ketika bicara Pak Jokowi.
Misalnya memberikan masukan atau arahan.
Ketika dia ingin legasinya dilanjutkan.
Itu juga sah sah saja.
Karena harus diingat loh.
Pak Jokowi itu dalam konteks tata negara.
Kepala negara dan kepala pemerintahan.
Tapi dalam konteks sistem presidensial yang memang membangun koalisi.
Yang isinya adalah kabinet-kabinet orang-orang partai.
Dia adalah juga ketua partai.
Jadi itu hal yang biasa gitu terjadi.
Tetapi yang tidak lumrah.
Kalau kemudian arahan dan masukan tadi.
Itu bisa mengarah kepada intervensi politik.
Yang mengganggu hak hak partai yang dilindungi undang undang.
Dalam menentukan calon yang harus independen.
Itu yang sekarang kan jadi pertanyaan.
Apakah Pak Jokowi masuk pada wilayah intervensi politik atau tidak?
Ada pertanyaan lanjutan.
Kalau mau mengintervensi.
Apakah kemudian berhenti pada level sekedar legasinya bisa dipastikan dilanjutkan?
Atau ada kepentingan ambisi pribadi?
Karena kemudian ada situasi yang berjalan beriringan.
Yang kemudian orang bisa kaitkan.
Munculnya nama Gibran Rakabuming.
Yang didorong-dorong oleh beberapa pihak.
Termasuk di antaranya beberapa kader Gerindra.
Dan kemudian menjadi makin terjustifikasi.
Ini kronologinya ya.
Menjadi makin terjustifikasi.
Kita tahu Gibran tidak boleh secara konstitusi maju.
Harus masuk melalui gugatan MK.
Penggugatnya beberapa di antaranya adalah.
Wakil Bupati Lampung Selatan.
Wali Kota Bukit Tinggi.
Partai Garuda yang dianggap dekat dengan Gerindra misalnya.
Ditambah lagi orang kemudian mempertanyakan ada kontroversi.
Kebetulan, mungkin kebetulan.
Ketua MK-nya adalah ipar Pak Jokowi.
Di situ kan kemudian menjadi sebuah hal yang menarik untuk diperbincangkan gitu kan.
Ditambah lagi kalau kemudian arahnya kepada Pak Prabowo.
Kenapa berbeda dengan tempat Pak Jokowi bernaung bernama PDI Perjuangan?
Kan rangkaian ini.
Nah, kebetulan rangkaian ini.
Bocoran-bocorannya keluarlah dari kalimat-kalimat beberapa petinggi politisi.
Satu, Bang Zul mengatakan di tanggal 4 Mei.
Kalau Pak Jokowi kiri, saya kiri.
Lalu kemarin di sebuah acara dengan Kumparan.
bang zul yang mengatakan kita sudah dua kali kalah
alangkah baiknya kita kalah
lalu kemudian di sebuah acara dengan kumparan
Kita ikut saja Pak Jokowi, saya nggak mau pusing.
Pak Hasyim mengumumkan hal yang sama walaupun tafsirnya mungkin berbeda.
Bang Muzani misalnya pernah mengemukakan dalam konteks PSI.
Kalau menyatakan dirinya tegak lurus terhadap Jokowi.
Artinya akan mendukung Prabowo.
Jadi ada jawaban-jawaban atau statement-statement.
Yang mengkonfirmasi spekulasi dan kecurigaan sebagian pihak.
Bahwa memang ada intervensi politik dari Jokowi.
Bahkan intervensi itu bukan dalam konteks hanya untuk melanjutkan legacy.
Tapi ada kepentingan ambisi pribadi menempatkan anaknya di situ untuk kemudian menjadi seorang wakil presiden.
Kalau itu yang terjadi, itu bukan hal yang lumrah lagi.
Karena kalau pemilu diartikan sebagai suksesi kemimpinan yang ditentukan oleh presiden sebelum.
Kita bukan lagi masuk dalam era demokrasi.
Demokrasi berarti hanya basa-basi saja.
Itu bentuk otoritarianisme yang menurut saya kalau betul terjadi ya kita harus kemudian batasi bersama-sama.
Tapi kan semuanya masih berandai andai.
Dan dalam bentuk spekulasi.
Saya hanya meresum yang Anda sampaikan.
Nah, persoalannya itu kan tinggal bagaimananya.
Asumsi boleh saja.
Tetapi bagaimana hal tersebut bisa terjadi?
Apakah ya kan yang disebut intervensi itu kan harus ada how nya.
Bagaimana intervensi yang dilakukan?
Jelas kok kita lihat.
Wajah-wajah sumringah ini ya.
Tidak mungkin orang-orang yang di bawah tekanan.
Ya kan, dengan sukacita menyatakan.
Bang Zul dengan sukacita menyampaikan begitu.
Ini orang-orang yang tidak tersandra.
Nggak ada masalah apa pun.
Anda yakin ya tidak ada yang tersandra nih ketua umum partai?
Di situasi seperti ini.
Di negara demokrasi seperti saat ini.
Siapa yang bisa menyandra siapa?
Dan bagaimana caranya?
Nah, menurut saya termasuk yang.

Kalau bicara kronologi nanti jadi menarik.
Semakin bagus gitu loh.
Nanti kita bahas terkait Golkar mungkin menarik.
Ya kan sekarang mengendalikan institusi institusi penegak hukum.
Dan siapa partai yang paling berkuasa?
Itu juga kan kita menjadi pertanyaan gitu kan.
Institusi penegak hukum.
Kemudian keluarganya latar belakangnya.
Dari partai apa?
Itu juga kan bisa dinilai.
Itu kalau masuk ke sana agak mengerikan loh.
Kalau bicara berdasar latar belakang keluarga.
Hakim MK itu malah sensitif loh.
di kejaksaan aku
Keluarganya presiden.
Saya malah gak kaget kalau Bang Habib menggunakan indikator itu.
Nggak ada masalah. Nggak ada masalah.
Itu malah.
gak ada masalah
Justifikasi kecurigaan orang.
Asumsi asumsi tersebut secara objektif.
Karena apa yang disampaikan nanti kan pada saatnya akan sampai ke persoalan hukum.
Kita nggak akan bisa judgement ya.
Dengan asumsi-asumsi nggak bisa.
Karena kita juga harus mengedukasi publik.
Untuk mempertanggungjawabkan asumsi asumsi yang kita gelontorkan.
Oke, silakan Mas Toto.
Kalau berbicara mengenai keputusan akhirnya ada di
Misalnya kalau bicara gugatan MK ada di institusi hukum.
Ketika berbicara misalnya.
Sampai hal yang lebih sakral pun.
Kita harus tarik ke belakang loh.
Kecurigaan mengenai kepada Pak Jokowi ini muncul pada saat tiga periode.
Muncul lagi kemudian bicara perpanjangan.
Kalau kemudian dinyatakan dalam demokrasi semuanya bisa sah.
Melalui amandemen UUD 45.
Dalam konteks menuju ke sana kan terjadilah sebuah dialektika.
Mengenai kepantasan politik.
Dan dalam diskusi mengenai kepantasan politik kita ingat.
Pak Jokowi yang memotong itu.
Yang menjawab bahwa saya tidak ingin.
Dan tidak pantas.
Termasuk saya pikir menjadi lumrah.
Ketika spekulasi mengenai kaitan gugatan.
Terhadap pasal yang memungkinkan Gibran untuk maju.
Dilakukan oleh kader kader partai tertentu.
Itu kemudian kita sekarang sedang bahas dalam konteks kepantasan politik.
Jadi hal yang biasa-biasa saja.
Identikan juga ya?
Ya dihentikan atau tidak pada akhirnya kan akan.
Keputusannya ada di MK.
Tapi dalam proses menuju itu normal saja kita bicara mengenai kepantasan.
Secara teknis sedikit agak teknis.
Oke, nanti kita bahas nih yang soal MK-nya nih.
Ini kan soal gugatan kan?
Kan saya di MK.
Kita mau break dulu nih.
Nanti habis break boleh dikasih kesempatan ya Bang Habib ya.
Setelah break kita akan jelaskan lebih dalam soal posisi cawapres nih.
Karena menjadi perebutan.
Tapi kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami. Temanya cawapres ini ya. Kekaryaannya tidak diragukan lagi. Kami meyakini perjuangan 10 tahun itu akan tuntas, Pak.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan narasumber.
Saya kasih kesempatan dulu deh Bang Habib.
Tapi saya mau tanya ini ke Golkar dan juga.
Kalau kita bicara MK.
MK ada satu episode di mana hampir satu Indonesia meragukan independensinya.
Ketika pemeriksaan perkara tertutup terbuka.
Sistem pemilu maksudnya.
Ya, sistem pemilu orang.
Ah, Ketua MK saudaranya Pak Jokowi.
Pak Jokowi adalah Partai Merah.
Sementara Partai Merah menyatakan sikapnya di MK untuk setuju dengan pemohon.
Faktanya ketua MK.
MK keluar dengan independensinya.
Dan kita tahu.
Di MK itu ada 9 hakim konstitusi.
Yang imparnya cuma satu.
Jadi itu masalahnya.
Yang kedua ya.
Soal gugatan terkait usia ini.
Saya pikir.
Sepanjang cara cara yang dilakukan sesuai dengan hukum dan demokratis.
Masalahnya di mana?
Dan output putusan MK.
Itu kan memberikan hak atas gugatan orang yang merasakan ketidakadilan konstitusi.
Tidak ada merampas hak orang lain, Pak.
Kenapa takut sekali sih anak muda usia 35 tahun?
Siapa pun, mau Gibran, mau Emil Dardak, mau siapa maju.
Karena itu tidak menghalangi hak orang lain untuk maju.
Jadi topiknya nanti soal MK.
Ya nggak ada masalah gitu.
Jadi kan pasti ada kaitannya.
Kan ada kaitannya.
Jadi kita percaya.
MK itu pasti independen.
Nah, apakah ada di dalam undang-undang dasar yang
Saya sudah khatam banget di MK.
Jangan berdebat dengan saya.
Saya pasti lebih paham gitu loh.
Sudah berapa kali diterobos.
Kalau saya malah pertanyaannya gini.
Saya kan tidak masuk ke sana.
Misalnya Bang Habib ya.
Apakah menurut Bang Habib
Seorang Gibran ketika ayahnya masih menjadi presiden.
Pantas tidak maju dalam konteks etika?
Cara cara yang ditempuh adalah cara cara yang demokratis.
Nanti di publik muncul anggapan ini.
Cara-cara yang ditempuh adalah demokratis.
Siapa pun berhak maju.
Saya kebetulan, Nana, hanya menggunakan logika yang sama.
Mau perpanjangan periode.
Kalau menggunakan logika Bang Habib.
Bisa saja dikatakan dengan sangat mudah.
Selama digunakan cara-cara mekanisme demokratis.
Keputusan ada di MPR dan disepakati.
Kemudian boleh-boleh saja.
Saya menggunakan logika Pak Jokowi.
Pak Jokowi yang akhirnya memotong.
Karena ada rasa ketidakpantasan.
Anda melihat ini sekarang di sini ada ambisi pribadinya Pak Jokowi.
Saya masih merasa percaya.
Bahwa Pak Jokowi kalau menggunakan logika yang sama akan merasakan.
Norma yang berlaku umum.
Norma yang tidak tendensius ke orang per orang.
Kalau undang-undang beda dengan bisiking gitu loh.
Beda dengan SK.
Gitu kan ya, railing itu berlaku untuk semua orang.
Makanya pertanyaan saya bukan tentang keputusan MK.
Apakah pantas kalau Gibran Siapa pun.
Makanya salah kalau Anda mengatakan pertanyaannya salah.
Kalau menanyakan oknum.
Saya sedang berbicara mengenai.
Lagi bicara MK.
Kita punya pendapat yang berbeda tentang kepantasan.
Karena sudah masuk ke soal Gibran ya.
karena sudah masuk ke soal gibran
Saya mau tanya ke Bang Maman.
Bang Maman, kami dengar.
Golkar sudah menyediakan diri menjadi kendaraan politiknya Gibran.
Kalau MK memutuskan batas usia cawapres menjadi 35 tahun.
Itu dalam dialog saya dengan Wakil Ketua Umum Golkar.
Bang Ahmad Doli Kurnia.
Minggu lalu mengatakan.
Saya berangkat dulu mulainya dari bahwa siapa pun dia.
Mau dia anak kecil kah?
Mau bayi sekalipun.
Mau anak umur berapapun sampai yang tua.
Selama aturan mainnya memberikan ruang.
Itu dulu ya.
Satu dulu ya.
Lalu yang kedua.
Sekarang kembali kepada posisi Partai Golkar.
Sampai hari ini.
Kita masih berkiblat pada pegangan bahwa siapa pun yang kita dukung.
Dalam hal ini Golkar sudah memutuskan kepada Pak Prabowo.
Karena spiritnya adalah doktrin karya kekaryaan.
Adalah nilai value.
Dari apa yang sudah dimiliki orang tersebut.
Dalam hal ini adalah kompetensi.
Maka dari itu.
Kami masih melihatnya bahwa.
Ini saya pikir sah sah saja nanti PAN juga punya.
Pasti punya pertimbangan subjektif juga.
Namun pada saat kita sudah bersepakat untuk membangun sebuah kerjasama politik.
Di antara empat partai ini.
Semua pasti harus didiskusikan bersama-sama.
Dengan empat partai ini.
Namun dalam perspektif kami sebagai Partai Golkar.
Berangkat dari doktrin karya kekaryaan.
Kalau melihat positioning.
Figur presiden maupun wakil presiden ke depan.
Kalau keberadaan wakil presiden itu adalah.
Ketua umum kami yang notabene adalah Menko Perekonomian.
Itu dulu ya.
Karena faktor kompetensi dulu.
kita harus lihat dulu faktor kompetensi
jadi golkar tetap didorong pak erlang gartarto sebagai cawapres
Ini nah itu 21.
Namun yang kedua.
Kita juga menghormati bahwa muncul aspirasi aspirasi.
Lalu muncul lagi ada Gibran Rakabuming.
Namun hari ini menurut saya nggak perlu dulu kita bahas.
Saya belum mau.
Ngapain kita mesti membahas sesuatu yang
Yang sesuatu itu.
Tidak disetujui oleh aturan undang-undang kita.
Makanya saya mau kesampingan dulu.
Jadi kita nggak usah dulu bahas.

Ya silakan aja Mbak bergulir.
Tapi bagi kami.
Ngapain kita bahas kepada sesuatu?
Ngapain kita bahas terhadap sesuatu yang memang menurut kita aturannya nggak masuk.
oke kalau misalnya bulan ini mk sudah memutuskan
Boleh kita bahas.
Boleh kita diskusikan.
Boleh Mbak Nana angkat isu ini.
Kalau nanti MK memutuskan itu boleh.
kalau mk sudah memutuskan itu golkar gak masalah ya
Ya mari kita buka.
jadi kejaran politiknya gibran
Hari ini kita nggak bisa bicara keputusan Golkar saja.
Kita ada empat partai nih.
Yuk kita duduk bareng.
Plus minusnya harus dihitung.
Apakah ini melihat dari segi kepentingan untuk ke depannya.
Sosok Gibran bisa diterima nggak di internal Golkar?
Kalau misalnya nanti tiga partai yang lain sepakat.
Nggak perlu kita diskusikan dulu.
Nggak perlu kita perdebatkan dulu.
Karena sampai detik hari ini Gibran belum bisa.
Nanti kalau keputusan MK sudah ada, baru kita ngobrol.
Saya pikir itu kalau keberadaan kami.
Kalau Partai Golkar tetap bersikukuh ketua umumnya.
Karena keputusan MK belum ada.
Tapi begitu keputusan MK sudah ada, bisa beda lagi nanti Partai Golkar.
Kalau dari Partai Amanat Nasional gimana?
Nama yang tetap didorong Pak Erick Thohir atau gimana, Bang?
Kalau mau yang paling lama.
Tentu ada Cak Imin.
Ya, yang sudah satu tahun bersama Gerindra.
Kalau mau kursinya paling banyak.
Pak Erlangga.
Ya, kalau mau surveinya paling bagus.
Dan logistiknya paling banyak.
Kira-kira begitu.
Tinggal stok banyak.
Stok banyak ini.
Kekayaan bagi Pak Prabowo.
Dibawa ke forum satu meja.
Proposal dari Caimin gimana?
Proposal dari Golkar gimana.
Dari PAN bagaimana?
Partai-partai yang tergabung dalam Pak Prabowo ini sudah terlatih.
Untuk keluar dari persoalan yang serumit apa pun.
Termasuk mungkin nanti.
Dan kalau misalkan nanti.
Tidak ada titik temu di antara PAN, Golkar, sama PKB.
Ya mungkin kita serahkan kepada Pak Prabowo.
Karena Pak Prabowo sebagai pengantin.
Tapi kalau dari PAN.
Dan nanti di pertemuan resmi dengan koalisi.
Tetap mengajukan Bang Erick Thohir.
Tapi PAN gak masalah ya.
Kalau nanti akhirnya keputusan akhirnya Pak Prabowo memilih Gibran.
Kalau direstui oleh MK?
Karena tadi kata Bang Maman.
Orang belum MK belum memutuskan.
Ini buka tema lagi nanti Mbak Nana.
Kalau PAN tetap Erick Thohir.
Tetap Erick Thohir kalau PAN gitu loh.
Sampai putusan MK.
Sekarang masih Erick Thohir.
Nanti dibahas sama Pak Prabowo.
Saya mau ke Bang Andre ini.
Kadernya Bang Andre ini banyak juga nih yang diperebutkan nih.
Termasuk itu tadi.
Ini bagaimana kemudian PDI Perjuangan melihat peluangnya Gibran Rakabuming Raka?
kalau misalnya menjadi cowok presiden pak prabowo
Jadi ini Nana.
Ini yang maksudnya tadi Duterte ini.
Bergeser nih.
Jadi bukan cuma bapaknya yang direbut.
Tapi anaknya juga mau dihabisin.
Bangga PDI Perjuangan ya?
Jadi ya satu.
Senang bahwa kader kita laku di mana-mana.
Bukan cuma bapaknya.
Anaknya pun mau di.
Apa ya, antara apa yang kita bicarakan.
Apa yang elit-elit bicarakan.
Rakyat juga suka melihat seperti itu gitu.
Ya itu tadi.
Apakah rakyat suka dengan
Ya itu tadi.
Ya, bapaknya direbut.
Anaknya pun mau disikat juga gitu kan.
Nah, sementara banyak hal yang
Ya pertama tadi kan.
Toto tadi singgung soal kepantasan politik.
Terus kemudian soal ada.
Ada aturan main yang sedang menjadi persoalan gitu.
Nah, ini kan semua rakyat melihat semua hal ini gitu.
Dan mereka lah yang merupakan pengambil keputusan.
dan rakyat percaya mk
Mereka lah yang kemudian pengambil keputusan terakhir.
Pada tanggal 14 Februari gitu. Oke. Jadi saya
Kalau saya sebagai kawan dari.
Aturan sebagai teman-teman kader itu.
Janganlah bebankan terlalu banyak pada bapak dan anak ini gitu.
Sehingga mereka jangan terlalu terbebani dengan itu.
Tapi PDI Perjuangan melihat ini bukan suatu kepantasan ya?
Ya itu tadi.
Nanti rakyat yang akan melihat gitu.
Untuk PDI Perjuangan bagaimana?
Kami senang-senang aja kan ini apa.
Tapi kan aturan partai jelas.
Sudah ada keputusan satu nama.
Ya itu tadi gitu.
Kepantasan itu ada di rakyat.
Dan bagaimana proses itu berjalan dalam dinamika.
Oke, saya mau putarkan ya.
Ini di hari yang sama.
Pada saat Golkar dan juga PAN bergabung ke koalisinya Pak Prabowo.
Projo langsung merilis ini.
Ini kita dengarkan sama-sama nih.
sebagai calon pendidikan
Presiden.
Dan Bapak Ganjar.
Ganjar Pranowo.
Wakala.
dan memiliki kekuasaan
Presiden.
Di pemilu 2000.
Kami.
Projo Bali tidak ada.
sebagai calon wakil presiden
Berbicara selaku.
Pemimpin yang
terima kasih so
kalau tidak ada apasisi
Kenapa
Memilih Pak Prabowo karena kami yakin Pak Prabowo itu.
Kenapa kami menempatkan Pak Ganjar di calon wakil presiden? Karena kedekatan kami sebagai sahabat. Cucu pula ya. Oke, Mas.

Per hari ini mungkin nggak bahwa PDI Perjuangan kemudian bergabung ke sini dan usulannya tadi.
Projo Bali? Karena itu disampaikan di hari yang sama setelah Golkar dan juga PAN bergabung ke
Deklarasi itu sorenya Projo Bali langsung merilis mendorong Prabowo Ganjar. Mungkin.
Nggak ini konstelasinya bisa begitu nanti, Mas Toto? Iya, isu mengenai Ganjar Prabowo atau Prabowo.
Ganjar sudah pernah terjadi sebelumnya kalau kita ingat pertunjukan di sawah. Dan itu bareng.
Dengan Jokowi juga.
Dan itu memang idenya Pak Jokowi ya, menyatukan mereka berdua? Ya, orang bacaannya seperti itulah. Pak.
Sampai sekarang berarti ide itu masih hidup. Nah, sekarang pertanyaannya kan adalah apakah tetap Ganjar
Prabowo atau kemudian menjadi Prabowo Ganjar, saya pribadi tetap melihat dengan angka yang dimiliki.
Mas Ganjar, Pak Prabowo, dan Mas Anies, ketiganya harus maju.
ini memiliki sebuah angka yang cukup sebagai modal elektoral untuk diklaim sebagai kepercayaan
Tiga-tiganya ini memiliki sebuah angka yang cukup sebagai modal elektoral untuk diklaim sebagai kepercayaan.
Publik. Dan kita tahu perbincangan dalam 2 tahun terakhir itu berbicara mengenai ketiga sosok yang
Kalau kita baca di survei atau kita analisis secara kualitatif juga punya karakteristik kepemimpinan.
Agak berbeda-beda. Misalnya Pak Prabowo agak kuat di tegasnya, Mas Ganjar kuat di merakyatnya, Mas Anies.
Kuat di intelektualitasnya. Saya pikir akan menjadi suatu pertarungan yang menarik. Jangan sampai lagi.
Lagi kalau kita bicara tadi, kenapa nggak Prabowo Ganjar aja atau Ganjar Prabowo, itu logika elit.
Politik kartel. Oh, kita arisan aja, gabung aja supaya cepat selesai gitu. Tapi kan itu memang ide yang awalnya muncul dari Pak Jokowi. Ya.
Itu. Itu yang saya takutkan, ini bukan tentang Prabowo atau Ganjar atau Mas Anies tadi. Bagaimana
Mendefinisikan pemilu itu tidak boleh dengan istilah tegak lurus. Tegak lurus itu dalam konteks.
Kebijakan selama presidennya masih berkuasa.
Tapi tegak lurus dalam konteks menggunakan hak politik Anda sebagai partai mencari kader terbaik.
Publiknya pun itu tidak boleh dilakukan. Makanya saya mengatakan kepada teman-teman relawan atau
Misalnya PSI, istilah tegak lurus atau menunggu instruksi Bapak Presiden itu kalau teman-teman.
Ingat, itu khas dari almarhum Harmoko yang dulu sering menjadi bercandaan politik ketika kita masuk ke dalam.
Masa reformasi karena kemudian kita bicara kultus terhadap individu bukan lagi kultus terhadap nilai.
Padahal relawan itu hadir ketika berhasil mendapatkan orang sesuai dengan nilai-nilai yang mereka yakini.
Dan mereka dorong ke partai untuk mencalonkan. Saya berharap itu yang terjadi juga pada 2024.
Oke, tapi peluangnya kecil kayaknya ya. Melihat perkawinan ataupun duet antara Prabowo Ganjar ini.
Bisa berjalan ataupun bisa terjadi seperti usulannya Projo Bali tadi? Dengan logika PDI Perjuangan.
Elektabilitas, bukan elektabilitas, suara parlemennya lebih tinggi dan karakter agak keras kepalanya Ibu Mega menurut.
Saya agak sulit dan idealnya menurut saya lebih baik mereka semua dipertandingkan siapa pun termasuk Mas.
Anies, kita jangan lupa ya. Siapa pun yang menang harus diterima sebagai wajah demokrasi. Oke, PDI.
Perjuangan dengan karakter kerasnya Bu Mega mungkin nggak ini menggabungkan ataupun bergabung ke Prabowo?
Ke Pak Prabowo. Jadi duetnya Prabowo Ganjar seperti usulan Projo Bali tadi. Ya masa PDI Perjuangan apa yang sudah diputuskan.
Ibu kemudian ditarik lagi kan. Itu nggak biasa di Nggak biasa di PDI Perjuangan. Jadi nggak bisa ya? Jadi nggak akan ada renegosiasi.
Ulang. Ya kita lihat saja nanti, tapi kan dalam tradisi PDI Perjuangan ya itu keputusan yang sudah dibuat.
Itu adalah perintah untuk dilaksanakan. Jadi nggak mungkin ya usulan menggabungkan Prabowo.
Dengan Ganjar itu mustahil. Itu tidak biasa di dalam PDI Perjuangan. Dan apa yang sudah diputuskan oleh
Untuk dilaksanakan. Oke, jadi mustahil ya, Bang Andre. Tapi kalau dari Gerindra sendiri bagaimana? Usulan tadi Projo Bali, Projo kan.
Lebih condong ke Pak Prabowo ya, dan Projo Bali mengusulkan duet Prabowo Ganjar. Ya, semua usulan.
Tentu akan kami sampaikan ke Pak Prabowo dan Gus Muhaymin Iskandar dan rekan pimpinan apa.
Partai-partai koalisi. Tapi kalau Partai Gerindra, kami menghormati PDI Perjuangan sebagai partai.
Terbesar ya yang sudah punya resmi mencalonkan Pak Ganjar ya. Jadi.
Mungkin kami menawarkan proposal Pak Ganjar jadi wapresnya Pak Prabowo, sangat tidak sopan, ya, sangat tidak.
Pantas gitu kan ya. Jauh lebih baik ya kita berkontestasi dalam situasi yang sehat, yang
Guyup, yang rukun, ya kan, beda pilihan nggak ada masalah, tapi secara garis besar kita semua merah.
Putih. Kurang lebih begitu. Tapi kalau Pak Jokowi menyarankan itu gimana? Itu yang saya sampaikan. Ya silakan, namanya saran.
Dari siapa pun tentu kami akan sampaikan ke Pak Prabowo dan.
Tarik Pak Jokowi lagi.
Siapa tahu kan Pak Jokowi. Saran silakan.
Namanya memang ada Jokowi Saran kan nggak apa-apa ya Bang ya?
Saran nggak apa-apa ya Bang ya. Golkar gimana Bang?
Kalau misalnya duet Prabowo Ganjar itu tiba-tiba Pak Jokowi dorong dong.
Ini yang saya sih sebetulnya maka dari tadi saya tuh lebih senang mendiskusikan sesuatu yang memang menurut saya realitas gitu. Kalau masih yang di awang-awang tuh kayaknya susah gitu. Karena tadi udah disampaikan juga banyak.
Kayaknya sulit ya.
Karena kalau melihat tadi faktor sejarah PDI, terus saya pikir dan saya dalam konteks ini saya setuju dengan Mas Toto bahwa rakyat juga perlu diberikan beberapa pilihan-pilihan opsi supaya demokrasi ini bisa jauh lebih bagus, jauh lebih sehat, dan publik bisa lebih banyak pilihan.
Nah, artinya kita sudah bersepakat hari ini untuk membangun sebuah koalisi bersama.
Dan tentunya setiap nanti langkah langkahnya akan didiskusikan bersama di partai.
Dan kalau tadi terkait format Pak Prabowo dengan Pak Ganjar, saya pikir kayaknya.
Oke, kalau dari PAN sendiri gimana? Ini kan Pak.
Kalau Pak Jokowi ke kanan,
Enggak, saya kira kita begini, kita harus berterima kasih kepada anak-anak bangsa yang mau berkhidmat maju sebagai kandidat.
Ya Pak Prabowo, Pak Ganjar, Pak Anies itu sesuatu yang luar biasa buat republik ini loh.
Untuk menjaga ritme demokrasi kita.
Bayangkan kalau nggak ada orang yang mau jadi capres.
Nah, oleh karena itu kita nikmati saja dinamika ini gitu loh.
Artinya kontestasi ini kontestasi kegembiraan.
Kita kawal dengan baik.
Khairat.
Fastabiqul khairat saja.
jadi saya pemerintah yang menantang kita hormati
Asal cara caranya tidak tercederai.
Saya PAN gimana dengan duet Prabowo Ganjar?
Kalau sekarang kita menawarkan.
Jadi di situ dulu proposal PAN.
Kita akan bahas lebih lanjut.
Perjalanannya nanti.
Jadi tiga-tiganya maju ya.
Jadi nggak mungkin ini duet Prabowo Ganjar.
Kecil kemungkinan itu.
Bagaimana tanggapan dari teman-teman mahasiswa Universitas Sriwijaya melihat dinamika di kontestasi Pilpres ini?
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan langsung bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya.
Ada Ivan dan juga Aziz.
Siapa duluan ini, Ivan?
Oke, sebelumnya izin memperkenalkan diri, saya Ivan Fatur Rahman.
Menarik sekali bagaimana diskusi yang tadi terjadi antara koalisi-koalisi yang ada.
Yang diwakili oleh narasumbernya.
Sebenarnya hal itu membawa kepada sebuah pertanyaan di benak saya.
Bagaimana Pak Prabowo serta koalisi ini bisa melanjutkan pembangunan super infrastruktur.
Yang sudah dilaksanakan oleh Bapak Jokowi di era sebelumnya. Palembang, orang-orang Palembang.
Lalu bagaimana Bapak Prabowo dan koalisi itu meyakinkan kami? Ada Bakauheni Palembang cuma 4 jam.
Maaf, para generasi muda untuk dapat memilihnya.
Bahkan walau kita udah tahu gitu.
Kisah kelam yang terjadi di
Masa lalu yang mengakibatkan banyaknya korban dari mahasiswa dan aktivis.
Mungkin terus aku sedikit penasaran.
Mungkin apa aja sih kriteria yang dibuat untuk cawapres?
Dari para itu.
Baik, dari Pak Prabowo dan juga.
Saya sebagai mahasiswa bisa bergabung.
Baik, terima kasih Ivan. Aziz satu lagi.
baik apa kabar
Payo, payo lur.
Perkenalkan, nama saya.
Dari Universitas Sriwijaya.
Saya ingin mengajukan.
Saat ini Bapak Prabowo Subianto didukung oleh Ini nggak kelihatan nih gambarnya nih. Ya, silakan. Yuk. Saat
Ini Bapak Prabowo Subianto didukung oleh
Empat partai koalisi.
Dalam pemilihan umum tahun 2024.
Mendatang ini.
Menjadikan Bapak Prabowo Bacapres.
Dan Bapak Ganjar didukung oleh PDIP.
PSI, Hanura, P3,
Apakah menurut Anda Bapak Ganjar Pranowo
Selaku baca pres koalisi PDIP dikepung oleh Bapak Prabowo dan keempat partai koalisi.
Oke, ini ya, saya udah langsung ya. Saya ke siapa dulu nih? Ke Bang Habib langsung.
Bang Habib, ini tadi pertanyaan bagaimana kemudian meyakinkan generasi milenial bahwa Pak Prabowo bisa melanjutkan pembangunan infrastrukturnya Pak Jokowi, itu yang pertama.
Yang kedua, ini mengingat masa lalu. Karena ini kan teman-teman mahasiswa, apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo, ini bagaimana meyakinkan teman-teman mahasiswa bahwa itu tidak akan terjadi lagi kalau Pak Prabowo berkuasa?
Panjang ya. Jadi kalau infrastruktur pasti ini orang Palembang tahu banget. Dari Bakauheni ke kota Palembang cuma 3,5 jam sekarang.
Kalau dulu bisa mungkin 14 jam.
Jadi infrastruktur itu luar biasa dan itu menjadi komitmen Pak Prabowo untuk melanjutkan.
Soal apa namanya pelanggaran HAM, Pak Prabowo nggak ada kaitannya.
Sama sekali dengan pelanggaran HAM.
De facto secara hukum de jure nggak ada kaitan sama sekali.
Yang pertama, keputusan Dewan Kehormatan Perwira.
Itu hanyalah sebuah keputusan yang bersifat rekomendasi dan usulan.
Dengan pertimbangan lalu dilanjutkan adanya keputusan Presiden B.J. Habibie yang menyatakan tidak ada kaitan sama sekali Pak Prabowo dengan peristiwa penculikan.
Persidangan tim Mawar juga nggak ada kaitan sama sekali dengan Pak Prabowo.
Lalu sudah mungkin 20 sekian tahun sejak 2006 ini 18 tahun ya.
Komnas HAM yang harusnya mengumpulkan bukti dalam waktu 30 hari, ini dari 2006 sampai sekarang udah 16 tahun, tidak ada bukti.
Dari apa yang disampaikan dipenuhi oleh Komnas HAM ke Kejaksaan Agung.
Sehingga clear and clean, Pak Prabowo nggak ada kaitan sama sekali dengan pelanggaran HAM di masa lalu.
Yang ada adalah justru komite.
Pak Prabowo untuk menegakkan HAM, untuk menghormati HAM saat ini dan ke depan.
Kurang lebih begitu.
Karena tadi pertanyaannya spesifik ke Pak Prabowo ya.
Saya mau tanya ke Bang Maman dan juga Bang Yandri.
Ini terakhir, kalau misalnya nanti yang jadi cawapres bukan ketua umum Anda, Golkar akan tetap setia mendukung Pak Prabowo sampai ujung?
Sampai hari ini kami pertama kita sudah bersepakat ya.
Kita sudah bersepakat bahwa kita membangun sebuah kerjasama politik.
Namun harus diingat Mbak Nana, saya juga harus bilang bahwa tidak ada sesuatu yang pasti terkait koalisi itu dulu.
Sampai kita mendaftar di KPU.
Nah, yang penting semangatnya adalah kebersamaan.
Jadi bagi kami Partai Golkar, selama proses pengambilan keputusannya itu kita duduk bersama berempat.
Dan kita betul-betul mempertimbangkan pertama adalah faktor kompetensi dan bagaimana apakah racikan pasangan ini bisa menghantarkan kemenangan.
Saya pikir Golkar akan terus dan kita akan jalan bersama.
Jadi Golkar belum bisa memastikan ya akan sampai ujung apa enggak?
Ya, bukan, kita kan nggak pernah tahu mana. Kalau
Tapi yang pasti sampai.
Hati-hati jawabnya kalau sama Nana.
Ya begini, saya mau bilang dulu.
Pertama, kalau kita mau memastikan koalisi sampai nanti di KPU, Mbak, nggak ada yang pasti.
Termasuk koalisinya Ganjar.
Termasuk koalisi di sana, segala macam Mas Anies.
jadi anything can happen ya
semua pasti bisa terjadi
namun yang pasti bisa terjadi
Namun yang perlu dipahami bahwa pada saat kita sudah bersepakat untuk duduk bersama empat partai ini.
Saya meyakini yang terpenting dari semua keputusan harus diambil bersama-sama.
Dan insya Allah itu sudah ada komitmen kok, kita tahu betul dari pembicaraan Pak Prabowo, Pak Erlangga, Pak Julhas dan Caimin.
Dan kita semua bersepakat bahwa proses pengambilan keputusan semua betul-betul kita jalani bersama.
Makanya tadi saya bilang kalau maunya Golkar ya kita mau begini.
Kalau maunya Gerindra juga pasti kan.
Namanya kita sudah sepakat, kita pasti akan berangkat bersama-sama empat partai.
Oke, kalau PAN bagaimana?
Kalau Golkar masih melihat semuanya bisa terjadi sampai di ujung nanti.
Pan kalau misalnya Pak Erick Thohir nggak jadi cawapres tetap di sini atau ya masih bisa geser-geser lagi, Bang Yandri?
Saya meyakini Pak Prabowo yang ketiga kali maju ini harus menang.
Dan Pak Prabowo tahu cara menangnya bagaimana.
Oleh karena itu kita senang dengan Pak Prabowo kemarin ketika di rumah penyusunan naskah proklamasi itu menyampaikan bahwa persoalan cawapres itu akan dibicarakan.
Nah, maka tentu proposal masing masing dari partai kan ada.
PAN mengajukan Erick Thohir.
Nah, ini yang perlu kita diskusikan dan kami meyakini kenapa kami mengajukan Erick Thohir itu faktor menangnya lebih tinggi.
Nah, tapi apa pun nanti keputusan kan akan diambil secara bersama-sama.
Dan cenderung saya bilang tadi, kalau misalkan semua ngotot masing-masing cara pandang partai masing-masing, ya mungkin Pak Prabowo yang kita serahkan.
Bagaimana menurut Pak Prabowo yang paling pas dan menang.
Keputusannya Pak Prabowo, PAN akan ikut ya, tetap bertahan sampai garis finish.
Ya kita yang penting keputusan itu kita ambil secara bersama sama.
Ya, berarti akan tetap bertahan sampai garis finish.
Yang penting kita dilibatkan terus dalam mengambil keputusan.
Tetap akan sampai garis finish meskipun Bang Pak Erick Thohir nggak dipilih ya.
Kita hakul yakin elektor yang diambil.
Itu keyakinannya PAN sampai hari ini.
Bang Andre, ini bagaimana kemudian PDI Perjuangan menghadapi kepungan dari koalisi jumbonya Pak Prabowo?
Jadi gini, Nana. Kebohongan diulang lagi, baru jelas. Tadi kan
Tadi kan pertanyaannya kan soal pastikan.
Yang pasti PDI Perjuangan ya itu bisa mencalonkan sendiri.
Jadi PD menang sendiri juga?
Dan yang pasti semua yang bertarung ini ingin menang gitu.
Dan biasanya yang ingin menang itu bergabung dengan yang punya peluang menang gitu.
Nah, di sinilah PDI Perjuangan akan kita punya keyakinan bahwa calon Pak Ganjar ini.
Potensi menangnya tinggi.
Jadi kemungkinan untuk kerjasama itu kita buka ke teman-teman yang lain.
Jadi meskipun mereka sudah mengikat kerjasama, PDI Perjuangan tetap
Kan tadi kan belum di ini.
Oh, jadi masih ada peluang ya?
jadi masih ada peluang ya
Peluang pendaftaran itu kan.
Jadi PDI Perjuangan masih berharap partai-partai ini ada yang bisa kembali lagi gitu ke PDI Perjuangan?
Semuanya masih terbuka gitu.
Semuanya masih terbuka.
Dan rakyat tuh melihat gitu.
Yang tadi saya bilang tadi, mana yang artifisial, mana yang semu, mana yang aslinya yang mana gitu.
Dalam hal melanjutkan itu tadi.
Publik yang akan menilai, rakyat yang akan memilih.
Mas Toto terakhir ya.
Kalau misalnya melihat konstelasi di PDI Perjuangan saat ini yang sekarang terkepung begitu ya.
Hanya dengan P3 saja.
P3 aja sekarang udah mulai dibilang sama PDI Perjuangan kalau maksa Sandi jadi cawapres silakan pergi begitu ya.
Ini apakah kemudian PDI Perjuangan akan membuka komunikasi dengan Nasdem?
Dengan Demokrat itu bisa terjadi nggak untuk menghadapi koalisi besarnya Pak Prabowo?
Sampai 25 November apa pun sangat mungkin terjadi.
Dan kita tahu biasanya menjelang masa injury time konstelasi akan semakin memanas.
Gerakan akan semakin cepat.
Kalau kita nonton sepak bola itu 10 menit terakhir itulah yang seru sekali biasanya.
Energinya biasa dua kali lipat ya.
Yang pertama adalah kalau kita bicara dalam konteks judulnya kan Prabowo mengepung Ganjar.
kita tidak terlalu peduli tentang konstelasi elitnya
berapa banyak yang kita lihat
Berapa jumlah dari kursi yang akan terbangun dalam koalisi.
Karena itu efeknya nanti ke elit-elit doang.
Biasanya kan akan berpengaruh pada level proporsionalitas jumlah menteri yang dibagi-bagi.
Buat rakyat yang saya inginkan adalah kalau sama-sama mengklaim menjadi penerus Jokowi.
Seperti pertanyaan teman-teman mahasiswa tadi ke Bang Habib ya.
Kita berharap loh dua orang ini yang mengklaim dirinya sebagai penerus Jokowi.
Kemudian berdebat, harus juga kemudian ada yang punya pikiran berbeda seperti Mas Anies.
Ketika berbicara mengenai infrastruktur, bagaimana kemudian ke depan?
Ketika berbicara mengenai hilirisasi, siapa yang lebih hatam berbicara mengenai hilirisasi?
Ketika berbicara mengenai IKN yang diragukan dari sisi keuangan, siapa yang lebih hatam berbicara mengenai itu?
Bukan adu balap mengenai billboard, siapa yang hormatnya lebih tinggi.
Adu posting mengenai Pak Jokowi senyumnya lebih lebar ketika ketemu dengan Prabowo atau Ganjar.
Kan itu yang sekarang sedang terjadi.
Itu tidak ada maknanya sama sekali.
Itu yang pertama. Ya.
Yang kedua, buat Pak Jokowi sendiri, saya berharap Pak Jokowi mengingat beliau adalah sosok.
Yang kemudian menjadi contoh bahwa orang yang biasa-biasa saja dalam konteks dia bukan bangsawan politik dan bukan ketua partai politik.
Dalam konteks juga tidak membangun koalisi terbesar, tapi dipilih oleh rakyat.
Itu fenomena bottom up yang menjadi makna utama dalam demokrasi.
Lalu kemudian kita dapat hadiah tambahan akselerasi kinerja yang dilakukan oleh Pak Jokowi sehingga semua berebut ingin menjadi penerus Jokowi.
Hadiah terindah buat proses regenerasi siapa pun yang akan memenangkan pertarungan.
Itu adalah mekanisme demokrasi yang jangan kemudian berubah dan kemudian jangan kemudian diartikan menjadi hadiah bernama anaknya atau keluarganya.
Oke, itu kita berharap pesan penting kepada Presiden Jokowi ya, tetap menjadi negarawan.
Bagaimana sentilan dari teman-teman komisi co melihat fenomena koalisinya Prabowo Subianto yang jumbo ini mengepung Ganjar Pranowo?
Kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa Golkar muda itu, Mbak? Nggak tahu saya juga. Benar Oh, emang begitu. Emang begitu warna jaketnya. Soalnya tadi kita kalau itu ini kita takutnya.
Membuat kesan seperti Pak Ganjar ini tuh sedang terkepung gitu.
Padahal ya, mohon maaf nih, politik itu dinamis.
Mereka yang koalisinya besar itu belum tentu menang.
Apalagi yang kecil tapi.
Makin berat. Message-nya makin berat. Message-nya makin berat.
Soalnya kan PDIP itu P-nya perjuangan kan.
Walaupun perjuangannya memang agak berat kayaknya ya.
Perjuangannya agak berat.
Tapi walaupun seperti itu kita juga nggak boleh lupa lah.
Pendekar udah biasa kayak gitu.
Nah, itu dia, Pak.
Demokrasi Indonesia Pendekar.
Ya, karena kondisi Pak Ganjar dan Pak Prabowo.
Terutama koalisinya sekarang itu seperti film 300.
Ada yang udah pernah nonton?
Itu film antara tentara Sparta yang berjumlah hanya 300 orang.
Melawan tentara Persia yang berjumlah 300 ribu orang.
Dan tentara Sparta bisa menahan gempurannya.
Ih, menang dia tuh.
Bisa nahan, bisa Iya.
Memang dinding itu.
Tapi kita juga harus penting.
Kita tadi ngomongin koalisi yang bukan besar.
Tapi kita koalisi besar ini juga penting.
Karena jangan sampai jumawa gitu.
Koalisinya Pak Prabowo ini jangan sampai jumawa.
Karena belajar dari pengalaman, Pak.
Semua koalisi itu kalau kita lihat itu solid banget di awal.
Biasanya sudah mulai itu.
Udah mulai.
Mulai ada gesekan.
Di situ tuh Bang Andre ngeliat ada celah.
Tapi yang paling menarik dari narasumber-narasumber ini.
Menurut saya adalah Mas Toto sih.
Tepuk tangan dulu sebenarnya untuk Mas Toto deh.
Pengamat tuh bebas mau ngomong apa aja.
Karena Mas Toto ini adalah konsultan politik yang pernah mendapatkan ancaman pembunuhan.
Di Twitternya Mbak Ade pernah upload itu.
Yang pernah upload.
Respon Mas Toto terhadap kejadian itu?
Mas Toto bilang, ah itu bukan hal yang baru.
Eh, ancaman pembunuhan loh, Mas Toto.
Kok bukan hal yang baru.
Makanya jangan-jangan nih Mas Toto nih adalah seorang konsultan politik yang udah terbiasa dapat ancaman pembunuhan.
Takutnya nanti keadaan politik udah tenang.
Mas Toto tuh di rumah sendirian malah kangen.
2024. Kok nggak ada ancaman ya hari ini?
takutnya jadi berarti
Tapi menurut saya ya.
Langkah Pak Prabowo.
Dalam membuat koalisi besar ini adalah langkah yang sangat cerdas.
Karena dengan membuat koalisi besar ini tentu Pak Prabowo akan mendapatkan dukungan dari partai.
Termasuk sosok-sosok besar di belakangnya.
Benar, benar, benar.
Dari Golkar ada Pak Erlangga.
Dari PKB ada Cak Imin.
Dan dari PAN ada.
Kalian jangan meremehkan Uya Kuya.
Uya Kuya itu satu-satunya politisi yang bisa hipnotis.
benar benar benar
Itu adalah tujuannya membuat koalisi besar ini.
Supaya orang terhipnotis untuk memilih Pak Prabowo.
Nama saya Duto Triaji. Oke.
Terima kasih teman-teman dari komisi co sudah memberikan sentilan-sentilan.
Semoga ini bisa menjadi pesan ya.
Buat koalisinya PDI Perjuangan, perjuangannya berat.
Buat koalisi jumbonya Pak Prabowo.
Ini nggak boleh jumawa.
Karena semua bisa terjadi sampai nanti di ujung.
Terima kasih teman-teman dari komisi co.
Penampilannya tadi sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih juga kepada seluruh narasumber yang hadir di studio.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya.
Kita ketemu lagi hari Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.